Tren memelihara ikan hias dalam akuarium sedang meningkat.
Di antaranya ikan lohan, cupang, koi, hingga goldfish.
Ikan-ikan hias ini pun dijual dengan harga mulai dari Rp5.000.
Hingga 15 juta rupiah per ekornya.
Selain mudah dipelihara, melihat ikan hias dalam akuarium.
Dinilai dapat meningkatkan mood atau suasana hati pemeliharanya.
Sampai ke rumah badan capek pulang kerja.
Nyampe rumah tuh habis mandi, oh seger gitu ngeliat ikan, pikiran jadi bisa refresh lagi.
Kalau perawatan saya cuma paling ya rutin ganti air.
Sama ya paling makanan jangan suka telat gitu.
Sebenarnya sih makanya saya kayak arwana, cupang.
Itu termasuk yang ngerawatnya mudah gitu.
Tak hanya ikan, beberapa penghobi juga mengisi tanaman hias dalam akuarium menjadi aquascape.
Merawat aquascape pun dinilai mudah.
Cukup menjaga kebersihan dan kejernihan air dengan menggunakan filter yang tepat.
Sebenarnya cuma perawatan aja untuk air dan tanamannya.
Seperti digunting tanamannya.
Di aquascape itu ikannya itu hanya sebagai pendukung.
Untuk tanaman tersebut.
Biasanya seperti kayak ikan, udang, sebenarnya sih nggak repot.
Dan biasanya dia bisa mencari makan di dalam tanaman itu sendiri sih.
Seniman aquascape Edi menjelaskan,
Ide dan kreativitas diperlukan untuk dapat merancang dan membuat aquascape.
Yang menyerupai habitat alami ikan hias.
Menurut Edi, aquascape sebaiknya menggunakan air bersih.
Seperti air mineral murni.
Agar tanaman air yang digunakan dapat tumbuh sehat.
Kadang-kadang kita juga ambil satu bahan.
Kita buat seperti bonsai atau gimana.
Supaya betul-betul seperti alami gitu.
Jadi memang itu perlu juga ke kreativitas dan juga imajinasi.
Sehingga kita bisa membuat satu aquascape yang betul-betul seperti ada di alam.
Pemberian filter dalam akuarium pun sangat disarankan.
Guna menjaga kebersihan air dalam akwarium yang menjadi habitat ikan.
Penghobi pun harus mengetahui makanan yang tepat.
Dan rutin memberikan makanan pada waktu yang tepat bagi ikan yang dipeliharanya.
Memelihara ikan dalam aquascape memang menyenangkan.
Dan dapat meningkatkan suasana hati.
Namun kita wajib merawatnya secara rutin untuk menjaga kebersihan dari aquascape.
Dan kesehatan ikan itu sendiri.
Tika Beremau, Arief Tidiawan, Jakarta.